Oh ya, Ma. Papa masih nanya-nanya nggak soal sertifikat?
Enggak sih, karena kamu sama Nino tuh lagi berantem, jadi papa nggak sempet nanya soal itu.
Aku minta maaf ya, Mah. Aku belum ada uang untuk nebus sertifikat itu.
Itu wanita yang sangat beruntung di dunia ini.
Gimana kalau seandainya di dalam hati Al itu ada kamu?
Biar waktu aja yang ngejawab, mah.
Sekarang mama istirahat ya.
Oh iya, Mah. Waktu aku di Boston itu kan Mama sempat kasih tahu aku kalau Roy itu meninggal.
Dan Tante Rosa itu sangat terpukul sampai-sampai dia itu ikut terapi, Mama bilang ya kan?
Tapi tadi kayaknya dia udah.
Baik-baik aja ya, Ma. Kayaknya udah pulih ya, Ma.
Iya, kalau sekarang Tante Rosa itu udah jauh lebih baik.
Tapi jangan sekali-kali ngebahas soal Roy. Dia langsung kacau.
Makanya nanti kalau kamu ketemu dia, ketemu Tante Rosa, jangan sekali-kali ngebahas sedikit pun tentang Roy.
Yaudah mama istirahat ya.
Nih sama lo.
Jadi tadi siang gue jalan-jalan sama.
Rena kan ke taman deket Aglonema Residen.
Terus Rena hampir diculik.
Terus Rena gimana?
Alhamdulillah Rena udah baik-baik aja. Sekarang kita udah di rumah.
Ya jujur sih, gue tadi sempet takut juga pas Rena mau diculik.
Tapi ada yang nolongin. Lo mau tahu siapa yang nolongin?
Suami adik lo, mantan suami lo, Nino.
Iya. Nah, makanya nih gue sekarang nelfon lu.
Mamanya si bos minta nomor teleponnya Nino, ada gak?
Mamanya si bos.
Aduh, keceplosan gue.
Enggak, maksud gue ini, omanya Rena. Kan Rena bos kecil gue.
Iya, neneknya Rena tuh minta nomor teleponnya Nino.
Karena mau ngucapin terima kasih. Lo ada gak nomornya Nino?
Oh, ada. Yaudah nanti gue kirimin deh ya.
Kok bisa ada di Aglonema Resident ya?
Kamu sama Nino jadi tes DNA hari ini.
Tapi itu tuh sebenarnya nggak penting, mah.
Padahal kan anak yang dalam kandungan aku ini kan anaknya Nino.
Ngapain harus dites segala?
Ya udahlah, ikutin aja apa maunya Nino.
Yang penting kalian jangan ribut-ribut terus.
Papa masih nanya-nanya nggak soal sertifikat?
Karena kamu sama Nino tuh lagi berantem.
Jadi papa nggak sempet nanya soal itu.
Aku belum ada uang untuk nebus sertifikat itu.
Biar nanti kita pikirin lagi gimana caranya.
Kalau gitu aku berangkat ya.
Ya.
Angkat aja lah, siapa tahu penting.
Bisa bicara dengan Ibu Sarah?
Istri saya lagi di luar.
Ada yang bisa saya bantu, Mas?
Saya dari Pegadaian, Pak.
Mau menagih pembayaran bunga bulan ini.
Bu Sarah menggadaikan sertifikat rumahnya.
Bu Sarah harus membayar bunga setiap bulannya.
Lama-lama linu juga.
Kita ke rumah sakit yuk.
Nggak usah lah.
Saya ini orang yang profesional.
Saya bukan anak yang manja.
Yang dikit-dikit kalau sakit ke dokter.
Dikit-dikit nggak mau masuk kerja.
Apalagi sih?
Gak usah lo rasain.
Gak usah manja deh, Al.
Orang cuman begini doang.
Ngapain sih lo senyum-senyum sendiri?
Lo begini cuma buat nyenengin Andin aja biar dia nggak ngambek.
Biar nggak nyusahin lagi.
Biar urusan lo sama panti sama Rena tuh cepet selesai.
Ngapain lagi?

bayak kakak tersusah ngebor
Sertifikat.
Tanya mana sertifikat rumahnya?

xo streaming malem belom nilainya
Itu, Pak, itu. Bisa jawab nggak? Nggak bisa jawab kan? Karena sertifikat rumahnya kamu gadaikan.
Nggak ada kan sekarang? Kasih tahu, kasih tahu aku, kasih tahu. Kenapa kamu gadaikan
Sertifikat rumah. Buat apa uangnya? Aku nggak mungkin bilang untuk Elsa.
Papa bisa marah besar sama dia. Sedangkan Elsa lagi hamil. Kasih tahu Papa, buat apa uangnya?
Maafin aku, Pa. Maafin aku, ini semua salah aku.
Aku investasi besar. Dijanjiin sama temen.
Tapi ternyata aku ditipu. Dan uangnya dibawa kabur. Astagfirullahaladzim, kok kamu tega? Kamu kan tahu.
Rumah ini rumah peninggalan bapak aku, buat anak-anak kita nanti. Kok kamu tega?
Aku bener-bener minta maaf, aku hilang.
Aku.